Nggak bisa, Pak. Berat.
Bapak-bapak dan ibu-ibu.
Mari kita kuburkan jenazah almarhum ini.
Sesuai dengan wasiat almarhum.
Kami mohon Pak Bustami untuk menerima jenazah di liang lahat.
Ayo naik, Pak.
mas kenapa mas
Ini kenapa nih?
Mana suami saya?
Tolong saya. Tidak berdaya apa-apa, Bu.
Tidak kuasa melawan ini semua.
Kenapa jadi begini, Mas?
Sudah mengikhlaskan semua.
Kesalahan Pak Bustami.
Bu Dahlan dan keluarganya.
Semua kesalahan Pak Bustami.
Mengampuni juga semua kesalahan Pak Bustami.
Dia diterima di sisinya.
Semoga Allah mengampuni segala dosa-dosamu.
Dan melepaskan kamu dari siksa ini, Nak.
Pak. Pak. Pak.
Nggak rela suami saya terkubur seperti itu, Pak.
Ibu harus merelakan suami ibu daripada siksanya seperti ini.
Mas.